Lagi ada di Kota Medan dan sembari lagi nyari-nyari nih kira-kira hal apa saja yang bisa kita lakukan di Kota Medan.
Saya nemu berita-berita seperti ini.
Ini dan juga ini.
Nah, ini bikin saya penasaran pengen berbincang langsung dengan Wali Kota Medan, Bobby Afif Nasution.
Kita DM Instagramnya yuk.
Langsung dibaca, langsung dibalas ya.
Oke, kita udah janjian ketemuan di salah satu agenda pertama tempat Bobby Afif Nasution akan datang.
Kita langsung menuju ke sana yuk.
Ini ajak aku keliling jadi tour guide aku di Pos Bloc, boleh ya Bang ya? Boleh, ayo.
Yuk kita.
Mana dulu, Bang? Sini dulu, Bang.
Kita mau masuk sini dulu.
Jadi ini kita ke mana nih, Bang?
Ini pintu masuk pertama.
Pintu masuk pertamanya.
Museumnya atau gimana ini, Bang?
Ini Pos Bloc ini kan gedungnya milik PT Pos. PT Pos Indonesia.
Dan dulu masih difungsikan.
Sekarang masih cuman kecil, nanti saya tunjukin tempatnya.
Nah, ini untuk nunjukin sejarah-sejarah.
Jadi main ke sini nggak cuma nongkrong-nongkrong aja, tapi
Bisa di touch kayak gitu.
Mau hunting-hunting gitu sih.
Kayak hunting gue tuh pakai foto Instagram.
Iya benar, Instagram.
Soalnya biasanya kayaknya jarang ada tempat begini juga kan untuk saluran.
Salurkan kreativitas mereka juga untuk lihat-lihat yang gini.
Sebenarnya Pos Bloc ini potensinya bagus banget ya.
Selain memang karena satu-satunya tempat yang difasilitasi oleh pemerintah nih.
Tapi balik lagi di sini kebudayaannya itu diangkat tuh.
Tempat Pos Bloc sendiri kan seperti kita tahu dia punya nilai sejarah nih, gitu kan.
Jadi daripada anak-anak Medan yang suka nongkrong, daripada nongkrong di pinggir jalan.
Ini Pos Bloc tempat yang oke sih buat ngumpul di sini.
Yang paling bersejarah.
Agak narsis ya bapak satu ini ya.
Yang sendirinya loh.
Bentuk-bentuknya dulu.
Oh, oke. Karena ini tempat kuliner, kayaknya aku mau.
Bau-bau makanannya udah.
Iya, makanya nih bau-bau gorengannya. Ini.
Mau menantang sepertinya ya.
Untuk belanja di sini 100 ribu kira-kira dapat apa aja?
Sudah.
Ribu dapat apa aja?
Yes, sudah menyiapkan uangnya?
Nggak laku uangnya di sini, Mbak.
Ah, serius? Tapi ini bukan uang mainan.
Loh, bukan uang.
Di sini kebanyakan kita minta pakai uang digital, uang elektronik.
Jadi bisa bayar pakai tap, bisa bayar pakai QRIS.
Oh, cashless semuanya.
Oke, berarti ini tidak butuh dibuang saja.
Jangan dibuang, ini uang saya.
Dimasukin ke ini.
Ini kita beli apa nih, Bang? Жок.
Harganya 22.
Oke, boleh satu. lah ya.
Kita coba. Yes. Kameranya buram.
Ganti apa ya, Pak?
Ini pesanannya ya, Pak.
Oke, terima kasih ya, Pak.
baru pakai duitnya uang bobby tapi yang berusia entah
ada yang minta foto
Ini boleh, boleh.
Boleh, boleh, boleh, Mas.
Dari 100.000 kepake 24.200.
Berarti kurang lebih 75 ribuan lagi nih.
Bang, tapi pada saat awal itu meresmikan ini tujuannya itu memang menjadi ruang nongkrong ya?
Untuk kegiatan ekonomi.
Biar, tapi emang dulu Medan tuh kekurangan tempat nongkrong, Bang.
Kurang banget saya rasa ya.
Bahasanya kurang kali.

Nggak cuma di Bali ada kayak gini.
Satu, satu, satu.
Boleh deh Mbak, yang 2 piece. Yang donat paha.
saya ambil bapak yang bayar
Ibu.
Abang tuh tumbuh sebenarnya di Medan atau di luar Medan?
Sebenarnya? Karena ayah kan PTPN ya, biasanya pindah-pindah tuh.
Saya SD lulus di Pontianak. Pontianak.
SMP sama SMA lulusnya di Lampung.
Kuliah S1 S2.
Di Bogor. Oh, di Bogor. Itulah tempat bertemu oleh sama istri tercinta ya.
Tapi sejauh ini selama pindah-pindah kota, makanan kota apa Bang yang paling cocok Bang? Ya.
Karena walaupun pindah-pindah, tapi kan namanya dulu di kebun ya.
Pasti nggak ada tempat jajanan juga.
Jadi makan di rumah.
Ya makannya di rumah karena mama memang kecil dan besar di Medan di dulu.
Jadi masakannya masakan Medan yang tetap.
Jadi di rumah tetap masakan Medan.
Kan berarti banyak 100 ribu bisa dapat.
Boleh, Ibu berapa?
27.000, Bang.
Oke, ada balai-balai Pak Bobby ya. Oke. Oke.
Terima kasih, sukses Ibu ya.
Hitungan dulu karena tadi kan 100.000 challenge-nya. Apakah Hitung-hitungan, oke.
Mampu 100 ribu kita beli kudapan kenyang di Pos Bloc.
Eksis, punya foto bagus.
Panjang apa enggak nih ya?
dua puluh tujuh tambah enam belas
Tambah 16, terus tadi pai susu 18.
Nah, jadi totalnya 85.000 udah dapet dua kudapan, satu makanan berat, sama ada satu minuman.
Iya, satu es coklat gitu ya. Jadi challenge-nya 100.000. Es coklat.
Masih ada kembali.
Ternyata di Pos Bloc ya. Oke.
Banyak yang milih Pak Jokowi.
Oh, oke. Kakeknya.
Yang kalau untuk yang anak pertama Sedah, saya cuma nambahin Nasutionnya aja.
Jadi nanti Bang Bobby aku tanya, Bang Bobby jawab gitu ya.
Oke, siap. Ini yang pertama, Bang. Gimana kabar Al Nahyan dan Sedah Mirah? Gemes banget katanya.
Baik-baik aja.
Sehat, masih sekarang lagi sekolah.
Masih ya kayak gitu, gimana? Masih jijik.
masih jijim ritan ya bang hahaha
Bang, tapi pada saat viral kemarin, Nahian, itu Bang Bobby dan Ibu itu seperti apa?
Apakah kayak lucu-lucuan aja atau kayak khawatir, aduh masih kecil udah menjadi pusat perhatian gitu?
Ya pertama kan namanya, ya kan itu naturalnya anak-anak ya.
Aturan anak-anak memang ya kita itu acara resmi sebenarnya.
Acara yang harus pakai baju adat.
Karena memang ya gerah ya.
Ada aktivitas yang di luar ruangan, ada yang di dalam ruangan.
Cuman dalam ruangan pun karena memang rame, gerah.
Nah, jadi daripada nggak ikut rangkaian prosesi, ya udahlah.
Dia mau pakai singlet, dikasih, kami kasih, saya dan istri ngasih.
Nggak tahu juga bakal salah fokus lah, kita bilangnya salah fokusnya malah ke si Nahyan. Viral kayak gitu ya, Bang, ya?
Tapi ya sekarang kita ngasih tahu, cuman apa namanya ya, kita bilang.
Kalau ada orang yang nyapa harus dibalas.
Kalau ada orang yang misalnya beberapa kegiatan saya ajak.
Kalau ada yang nyapa, ada yang manggil, ya balas, gitu, dada-dada segala macam minimal.
Dia bisa berinteraksi, jadi dia sudah mulai bisa berinteraksi.
Orang yang kenal dia, dia harus juga menghargai. Jangan.
Manja, cuek, apa segala macam ya, minimal ada orang yang memperhatikan dia.
Dia memberi respon yang minimal dia menghargai itu.
Gitu. Itu yang kita ajarkan lah.
Oke, pelan-pelan ya, Bang, ya.
Dan tujuannya memang supaya untuk ramah lah ya Bang ya. Ya.
Iya, betul ya. Kadang ada rewelnya.
Nah, ini pertanyaan kedua nih, Bang.
Nama anaknya unik-unik. Boleh nggak share referensi cari nama anak?
Itu waktu pada saat menamakan anak pertama, anak kedua, itu seperti apa, Bang, prosesnya?
Dari istri atau Bang Bobby tinggal terima, oh yaudah yaudah terserah kamu, atau seperti apa, Bang?
Ini rahasia atau bukan ya?
Rahasia bukannya ini ya?
Banyak yang milih Pak Jokowi sebenarnya.
Kakeknya. Ya, oke. Yang kalau untuk yang anak pertama Sedah.
Nyumbang Nasutionnya aja ya, Bang ya.
Karena itu kan nama Putri Jawa ya, nah, Putri Solo, Sedamirah itu.
Saya nambahinnya support namanya cuma Nasutionnya aja.
Oke. Jadi banyak memang pilihannya dari Pak Jokowi ya?
Ya, kalau Nahyan sama Saud itu gabungan.
Kita pengen ngasih nama dari raja-raja ya, raja-raja yang.
Tapi bukan yang di Indonesia, tapi itu ada Al Nahyan kita tahu nama raja di mana, sama Al Saud.
Nama raja dari Arab Saudi juga.
Cuman Panembahannya itu memang kental dengan etnis Jawa ya, tentunya Panembahan.
Jadi sudah tahulah dari mana asal usul. Iya.
Oke, luas sekali referensinya itu ya netizen, jadi ya banyak referensinya.
Nah, yang ketiga.
Lebih dekat sama Gibran atau Kaesang?
Atau nggak deket sama dua-duanya?
Males ya, kayak aduh ngapain sih deket-deket gitu ya Bang ya? Ya.
Suka kayak kata-kataan gitu.
Kayak waktu kopernya Kaesang nyangkut ke Medan, terus kayak suruh ambil sendiri.
Gitu. Kayak emang humoris nih bertiga nih. Ya.
Nggak usah serius-serius lah yang dibahas.
Udah ketemu, maksudnya ya kalau serius ya bahas-bahas yang penting-penting aja ya.
Kalau ketemu-ketemu biasa ya nggak ada.
Keluarga pada umumnya ya.
Nah, ini selanjutnya.
Bang Bobby, takut nggak sih lawan preman-preman atau oknum-oknum di Medan?
Kan galak-galak tuh.
Takut nggak, Bang, awal-awal? Kalau sendiri ya takut.
Sendiri takut. Tapi Bang Bobi merasa bahwa ini pemerintah kotanya kompak begitu, makanya tidak takut atau seperti apa?
Pertama gini, yang dilawan ini kan bukan Bobby Nasution, saya rasa ya.
yang dilawan juga bukan bobby nasution
Bukan pribadinya saya, dan yang saya buat aturan itu bukan aturan Bobby Nasution.
Kalau aturan Bobby Nasution itu nggak ada ya, yang bisa ngikutin ya keluarga saya saja kan gitu ya.
Tapi ini peraturan adalah peraturan wali kota, peraturan pemerintah daerah.
Atas nama pemerintah kita buat aturan itu, bukan semena-mena saya pribadi.
Tapi semua juga terlibat, Forkopimda, seluruh jajaran di pemerintahan, seluruh stakeholder.
Bahkan beberapa penggiat itu sendiri, misalnya organisasi itu sendiri.
Kita sudah sampaikan pemerintah kota hari ini arahnya seperti ini.
Kalau mau ikut, ayo. Kalau tidak mau ikut berarti jangan halangi.
Kalau kalian menghalangi berarti menentang kebijakan pemerintah.
Jadi yang dilawan sebenarnya bukan saya pribadi, tapi yang dilawan adalah pemerintah.
Kita harus membela keputusan pemerintah.
Dan kalau mereka.
Seolah-olah tidak terima, yang mereka tidak terima bukan sayanya.
Tapi keputusan pemerintah dan itu wajib.
Saya rasa wajib dan tidak boleh takut, masa pemerintah takut.
Sama organisasi tertentu.
Oke, siap. Itu komitmennya ya, Bang.
Yang ditegakkan bukan soal pribadi, tapi ya Peraturan. Tapi pemerintah.
Bang, selanjutnya ini adalah siapa yang paling mempengaruhi Bang Bobby dalam karir politik? Yang Inspirasi mungkin ya.
Yang mempengaruhi setiap orang pada karir politik dipengaruhi sama masyarakatnya.
Aduh, jawaban politikus banget.
Nanti anak masuk politik, waduh jauh banget nih kayaknya ya.
Boleh nggak tuh, Mas?
Masih lama.
Berpuluh-puluh tahun lagi, tapi kira-kira boleh nggak, Bang?
Terserah sih, terserah. Saya.
Nah, tadi orang tua saya, almarhum ayah.
Kami anak-anaknya dibebaskan.
Mertua juga membebaskan.
Ya tentunya kita biasa ngajarin anak kita.
Kita niru cara orang tua ngajarin kita, biasanya seperti itu ya.
Saya rasa ya saya akan terapkan seperti terserah.
Terserah pilihan anak-anak, yang penting dia bisa tanggung jawab sama pilihannya.
Ketika dia sudah milih A, ya tanggung jawab.
Nggak usah apa maksudnya ya kalau dia pengen di situ ya seriusin.
Kalau emang dia masuk politik, tujuan politik itu harus dia ketahui dulu.
Bukan untuk cari uang.
Bukan untuk kesejahteraan dia.
Tapi yang paling utama kesejahteraan masyarakatnya kan gitu.
Kepentingannya banyak, kepentingan pribadi yang harus ditinggalkan.
Untuk kepentingan yang lebih luas.
Kan ini. Oh, dia masuk politik misalnya seperti itu.
Dan Bang Bobi sudah
Merasakan hal itu ya, harus meninggalkan kepentingan sendiri untuk masyarakat. Sudah. Ya.
Harus, harus itu.
Terakhir nih Bang, satu pengalaman terbaik selama menjabat 2 atau 3 tahun menjadi wali kota Medan.
Ada nggak satu yang paling diingat gitu momennya?
Ya kalau momen yang paling ingat pastinya biasanya awal-awal pertama ya.
Dan kalau yang paling diingat lagi.
Rasanya momen tadi ya, saya belum pernah masuk politik.
Baru kali ini kerja di birokrasi.
Baru kali ini rasanya kehadiran kita itu ditunggu-tunggu.
Apakah masyarakat ataupun apa itu rasanya beda saja.
Ketika masyarakat itu dengan kehadiran kita.
Dia itu dengan penuh harapan.
Dan menggebu-gebu apakah itu menyampaikan keluhan.
Apakah itu misalnya menyampaikan apresiasi.
Menyampaikan terima kasih.
Momen-momen kayak gitu sih yang selama ini belum pernah didapat ya.
Pas angkot itu nabrak sepeda motor, kita ngeliat.
Jadi ya spontan kita sekalian nolongin.
Sekali kasih teguran lah.
dan malah terima kasih

Gini ya, Bang.
jadi kesalahan agak panjang
Kemudian ada masyarakat yang nyapa.
Tadi nanya keluhannya seperti apa, memang selalu seperti itu gayanya ya Bang ya? Ya.
Pasti namanya masyarakat ketemu pemimpin di daerah, ada nggak ada keluhan pasti pengen ngeluh itu aja.
Ada nggak ada keluhan pasti pengen ngeluh yang ngeliat muka Bang Bobby.
Mulai dari ngeluh memang yang urusan pemerintahan, misalnya urusan pelayanan, kadang-kadang urusan pribadi banyak juga yang ngeluh.
Ada yang curhat, Bang? Ada.
ada yang curhat ya
Bagian ya biasanya. Ada yang curhat ya. Nah Bang, ini kan datang ke sini sebenarnya pengen nanya nih soal yang viral-viral nih kemarin.
Soal waktu itu sempat Bang Bobby ngeberhentiin angkot. Kayak Tokyo Drift ini, kayak Fast Furious ini.
Ini boleh cerita, ini Bang Bobby katanya nyetir sendiri.
Iya, nyetir sendiri kemarin ya, spontan ya, spontan karena ngelihat masyarakat kita yang lagi naik motor.
Itu kemarin nggak salah driver online.
Itu posisinya saat.
Kami satu jalur ya, sama-sama lampu hijau.
Ya, kami jalan normal.
Beliau belok kanan, saya belok kiri sebenarnya waktu itu.
Kemudian ada angkot dari arah yang berbeda.
Mereka posisi pasti lampu merah dong, kalau kami lampu hijau.
Oke, berarti Bang Bobby ngelihat sendiri pas itu.
Ngeliat kita pas angkot itu nabrak sepeda motor, kita ngeliat.
Jadi ya spontan kita sekalian nolongin, sekalian kasih teguran lah sama angkot ini.
Ya, di situ memang persimpangan yang padat.
Salah satu pintu masuk Kota Medan juga dari sana.
Itu memang aktivitasnya trafiknya agak sedikit padat. Mungkin ya karena kurang sabar bagi angkutan umum kita.
Supir angkutan umum kita ini jadi pengennya ya selip-selip kanan kiri, kanan kanan kiri sampai ngelawan arah.
Yang kemarin itu ngelawan arah, terus saya posisi hijau lagi kemarin itu jalan ditabrak.
Oke, nah ini terus gimana Bang yang nabrak pas keluar terus tiba-tiba wali kotanya itu Abang juga keluar atau ngebiarin aja gitu? Ya.
Karena itu posisi agak lagi rame ya, lalu lintas lagi rame, daripada kita buat macet.
Tujuan kita kan mau menertibkan biar tidak terjadi macet.
Jadi ya udahlah, daripada kita buat macet, ya kita minta ditindak dari hukumnya.

Ini sebenarnya sudah sejalan kemarin beberapa.

Minggu yang lalu, seminggu yang lalu nggak salah.
Kita sudah menyerahkan ke pihak Polda, itu ada kamera CCTV standarnya Etle.
Nah, ini sesuai dengan program Pak Kapolri, kami support program Pak Kapolri untuk tilang elektronik.
Nah, ini kami sudah menyerahkan yang kami bangun, yang kami gunakan APBD, kami Kota Medan bangun, kami serahkan ada 9 kamera yang standarnya.
Etle di Kota Medan kami serahkan ke Polda Sumut. Kemarin tuh ngalangin angkotnya itu.
Kenapa, Bang? Maksudnya apa yang mendorong? Apa nggak takut ketabrak itu angkot kan terkenal.
Biasanya lebih ugal gitu ya. Ya itu tadi ya, dia sudah melanggar lalu lintas. Itu sebenarnya ada.
Dua angkot di situ yang langgar lalu lintas. Ada dua angkot langgar lalu lintas malah mau.
Kabur kan gitu. Malah mau kabur ya minimal yang satu yang nabrak itu pun nggak turun, cuman.
Ngeliat ini di dalam mobil gitu. Minimal bapak itu udah tersungkur ya dibantuin lah.
Gitu lah. Kita sesama pengguna jalan kalau memang nggak ada yang pengen tabrakan, nggak ada yang
Pengen senggolan, ya minimal kalau emang kejadian tolong dulu lah. Bang Bobby, ini kan nggak cuma soal viral.
Yang angkot kemarin, tapi juga beberapa waktu lalu itu sempat viral juga soal menegur tukang.
Parkir liar. Nah, katanya infonya ini sudah dibina. Nah, itu dibinanya dalam hal apa nih?
Terus strategi jangka panjangnya untuk parkir liar di Medan ini seperti apa? Parkir liar Sebenarnya.
Kalau jangka panjang, saya rasa hampir semua sama ya di daerah-daerah, khususnya perkotaan.
Hari ini kami juga mengarah parkir itu ke off street. Ke off street, jadi tidak ada lagi parkir di badan jalan.
Termasuk di pinggir jalan itu tidak ada lagi. Sekarang kita lagi mengarah ke off street. Namun.
Perkembangan itu, nah ini nanti connect sama beberapa pembangunan kita. Sebelum itu bisa.
Kita realisasikan tetap harus kita kelola yang ada di on street, yang ada di badan jalan.
Nah, ini pengelolaannya biar rapih, biar nggak seolah-olah tukang parkir ini hampir sama kayak.
Preman dikasih tarif parkirnya misalnya 3.000, dikasih 5.000 nggak ada kembalian.
Jadi kita tertibkan cara pembayarannya. Itu saja pertama. Kita tertibkan cara pembayarannya.
Biar lebih efektif, masyarakat nggak merasa dirugikan secara PAD.
Kami juga nggak merasa ketakutan kalau ini misalnya ya orang bayar 3.000 ataupun 3.000 lebih.
Tadi misalnya 3.000 lah kita bilang, 3.000 untuk tarif parkir atau 2.000 untuk tarif parkir, kita susah ngontrolnya.
Nanti dia bilang yang sebulan yang parkir itu cuma 100 mobil misalnya. Taunya ribuan misalnya. Lebih misalnya.
Kan ini loss, kehilangan kami dari sisi pendapatan asli daerah. Nah, ini untuk dua fungsi, untuk memudahkan masyarakat dan membuat.
Nyaman masyarakat sama untuk PAD Kota Medan. Itu saja fungsi keduanya. Penertibannya melalui elektronik. Kita.
Penerapan cara pembayaran e-parking yang mudah-mudahan sebelum off street kita berlakukan.
Di Kota Medan di beberapa titik nanti yang penggunaan on street di e-parking ini kita.
Perbanyak lagi. Susah nggak sih Bang? Karena biasanya kalau parkir liar itu identik dengan preman, mafianya banyak gitu. Susah. Udah ada yang punya lahan-lahannya gitu. Susah ya.
Apalagi Medan ya.
Kita kolaborasi sama-sama.
Hari ini kita pemerintah mengajak.
Mengajak semua kelompok.
Untuk sama-sama kita katanya capek.
Ini pada saat dulu ya.
Pada saat dulu kita sosialisasi.
Pada saat kita kampanye dulu lah.
Banyak yang bilang nih kami.
Banyak organisasi, komunitas.
Kami capek Pak gini.
Kamu capek kan gitu ya. Berarti kalau capek ya berubah.
Nah, ini kita ajak berubah.
Kalau masih nggak mau.
Kelompok-kelompok tertentu yang masih nggak mau ikut berubah.
Ke arah yang benar.
Kesepakatan kita sudah kita sampaikan sama-sama.
Kalau nggak mau berubah ya.
Jangan gara-gara mereka nggak mau berubah.
Program ini nggak jalan.
Jadi kita harus tegas.
Saya rasa itu. Siap. Ini tapi sembari kita dari tadi ngobrol nih kayaknya ada ibu-ibu dari
2, 3.
ini ibu ibu kesini
kayaknya lebih happy loh
Loh.
Biasanya ibu kayak gini enggak?
Tapi Ibu sabar dulu.
Mau nanya dulu.
Ini kan ibaratnya rekan kerjanya.
Ini dari ini.
Bang Bobi orangnya seperti apa sih?
ini pernah ketemu gak sebelum ini
Jujur.
Siapa yang mau jawab?
siapa yang mau jawab
Ibu. Secara ininya saya melihatnya dari milenialnya.
Saya suka dengan inovasi-inovasi yang ada. Apa tuh inovasinya?
Tuh.
Ngumbang aja nanti Ibu.
ngumbang tau gak kak
Tinggikan. Untuk UMKM kan dia digalakkan sehingga adanya ekspor ya Pak ya. Iya.
gak adanya uexpor ya mbak
Sebagai ASN di sini juga lebih semangat.
Kerjanya inovatif semuanya.
Ngikutin kontennya Bang Bobby?
Ini ngefansnya sama bapaknya atau sama anaknya?
Tapi galak gak sih?
pernah gak sih
Ibu ya. Dengar-dengar.
Gak galak ya.
Galak ya atau ini kayak enggak ya?
Enggak ya, tapi kayak dipelototin nih ya sama Bang Bobby ya.
Ini selamat beraktivitas lagi.
Saya lanjut lagi. Semangat, Ibu.
Bang, nah ini sama agendanya ini kan tadi ngomongin soal UMKM juga.
Katanya ada UMKM yang mau diekspor ya, Bang ya? Iya, ini.
Pengiriman di tahun ini.
Pengiriman ekspor karena memang tahun ini kita
Kemarin kan 2 tahun kita sudah bicara tentang pembinaan UMKM.
UMKM naik kelas, literasi dan segala macam.
Kami pengen 2 tahun.
Ya kalau katanya nanti kan 2024 kan sudah selesai ya.
Kami dan Pak Wakil.
Kami pengen di 2 tahun sisa kami di 2023-2024 ini hasilnya harus sudah ada.
Mana yang sudah diliterasi, mana yang sudah dibina.
Ujung-ujungnya adalah mereka harus dapat market.
Baik itu lokal, nasional, ataupun global.
Biar Ada sambal.
Ini kelor.
Ke Australia.
Banyak.
Untuk apa biasanya itu, Bu?
Sekalian promosi, Bu.
ini masuk tv cnn tuh
iya bu boleh bu
Bu, boleh Bu, lumayan endorse gratis loh. Kelor kita itu di Australia.
Dijadikan bahan untuk superfood. Juga di sana untuk diisikan.
Kurang-kurangnya masih di sisi mana, Bu?
Pasti ada kurangnya, nggak mungkin bagus semua.
Kurangnya di sisi mana dari pembinaan Pemko?
Awalnya dia tidak banyak permintaan legalitas sertifikasi. Oke.
Awal tahun dia minta, "Bu, mulai dong HACCP-nya."
Mulai dong dibuat sertifikat.
Ikan organik yang itu kan biayanya mahal.
Paham itu, Bu, saya.
Jadi kalau bisa berikutnya agar bisa lebih banyak, nah coba dilengkapi sertifikasi itu. Oke.
Oke, Bu. Saya.
Saya sudah ini.
Saya udah ingat, nanti setelah kameranya mati saya suruh catat.
Apa ya Bang ya? Targetnya mungkin menuju 2024.
Saya bilang kemarin sama Dinas Koperasi UMKM.
Nah, kita bilang kemarin itu harus ada targetnya seperti itu.
Ya, ya udah, belilah.
Seperti artis ya ini ya, banyak banget pengikutnya ini. Ini kita mau ke mana, Bang?
Serah terima kunci dari bedah rumah yang dilakukan, yang dibangun oleh Kementerian PUPR.
Oleh PT SMF, jadi kita diserahkan kuncinya, sudah selesai.
Oke, ini semacam bedah rumah.
Bedah rumah, betul, bedah rumah.
Nah, ini yang mendapatkan, yang berhak mendapatkan ini warga.
Ada datanya warga sudah kita yang data, ada beberapa kriteria. Ini total kalau nggak salah ada kurang lebih 50 rumah kalau nggak salah yang dari Kementerian PU yang.
Beberapa minggu lalu kita juga bedah rumah dari Kementerian Sosial. Kita mintakan juga itu kalau nggak salah kemarin ada.
17 rumah. Oke, ini sebenarnya jadi salah satu fokus di pemerintahan Bang Bobby atau seperti apa? Ya.
Selain infrastruktur begitu ya Bang?
Gini, namanya pembenahan misalnya contoh stunting.
Stunting itu contoh ya, penyelesaiannya bukan masalah kesehatannya saja.
Tapi masalah kesehatan lingkungan itu juga harus dipikirkan.
Bagaimana kondisi rumahnya, air bersihnya, layak minum atau tidak, misalnya gitu ya, air yang digunakannya bersih nggak, jangan minum, untuk mandi aja kadang-kadang nggak layak.
Nah, misalnya hal-hal kayak gini yang mendorong kita pengen mana nih warga yang rumahnya dikatakan tidak layak, mengganggu kesehatannya, otomatis kalau mengganggu kesehatannya.
Akan mengurangi ya.
Mengurangi potensi SDM kita yang unggul.
Bicara soal stunting nih Bang, ini bagaimana intervensi Pemko Medan begitu untuk bisa
Ini anak-anaknya nih beli nih.
Ya udah, beli.
Lah.
Kembali lagi Bang, sorry Bang, soal stunting tadi Bang. Ini kan ada klaim penurunan angka stunting di Pemko Medan. Ini sejauh mana intervensi pemerintah untuk bisa memaksimalkan penurunan itu gitu?
Doakan ya Pak Bobi ya.
Amin.
baru pulang ngaji tuh baru mau berangkat
Intervensi kita stunting memang kita kemarin baru ya minggu ini ya.
minggu ini ya minggu ini kita rapat ya
Rapat kemarin dengan Pak Menko PMK.
Data yang sudah kita sampaikan, ya makasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Data yang kita sampaikan kemarin di respon baik oleh Kemenko PMK.
Intervensi yang kita lakukan juga.
Bukannya dari sisi tadi ya saya bilangnya, saya bukan dari sisi makan tambahan dari anak untuk anak-anaknya.
Ini cantik banget.
Pak, kami nggak dilihat, Pak. Sebelah sana aja.
Nah, ini baru mau ngeliat.
Ketutupan tembok Ibu tadi.
Bu, gimana Bu punya wali kota muda kayak gini, senang nggak Bu?
Memang ya kan Pak, baik ya kan.
Follow Bapak di Instagram nggak?
Follow Bapak di Instagram nggak?
Ibunya nggak main Instagram, ini main Facebook.
bapak ada facebooknya gak
Ada. Ada, nanti kami nengok di Facebook.
Kok behelnya lepas-lepas.
Ayo. Udah dua kali kena senam di apa ya kata Lapang Merdeka semalam.
selamat datang ya pak
Namanya. Kami.
Iya.
ini kayaknya yang banyaknya
Ini belum ini.
Belum dibersihin.
Nanti kita minta bersihin.
Rumahnya yang
Salam Ibu.
Sehat-sehat, Opung ya.
Ini yang bangun, mana dari kementerian?
Ini yang bangun, Pak.
Dari Kementerian PU.
Ini Balai Cipta Karya yang ada di Sumatera Utara.
Ini ada pemegang.
Salam SME dari Kementerian Keuangan, Pak. Pak Radi.
Beliau terima kasih sama saya.
Saya bilang tugas saya kemarin hanya memberikan data.
Yang ngebangun beliau-beliau ini, Pak.
Kita hanya yang mendata kemarin.
Kotaku.
Pak Camat, melalui Pak Lurah dan Pak Kepling, Bapak Ibu Keplingnya.
Melalui program Kotaku.
Berapa orang tinggal, Pak, di sini?
Kirain dua tadi istri.
Ya Pak ya. Dijaga Pak ya. Iya, iya. Pak.
Waduh, banyak sekali tuh.
Hari-hari apa kegiatannya?
Becak. Becak.
Gimana pendapatannya, Pak?
Sehari dapat berapa biasanya?
Biasanya dapat 30, 20, 15. 30.
Untuk 30.000 untuk berapa orang biasanya?
Satu orang aja nak.
Anak Bapak di sini.
Udah pernah dapat bantuan, Pak?
Ini senang nggak rumahnya, Pak?
Seneng nggak rumahnya?
Dijaga Pak ininya, unitnya ya.
Kalau bilang ya menantunya Pak Jokowi.
Ya memang menantu.
Selagi bisa kita ambil sisi positif untuk masyarakat ya. Yep.
Oke, Bang Bobi ini dari tadi ngikutin Bang Bobi rambut dari Brebes tuh sampai udah lepek ini ya.
Ini tadi mendengarkan aspirasi masyarakat itu memang program untuk datang terus mendengarkan atau seperti apa?
Memang iya, kita buat program namanya Sapa Lingkungan.
Sampah lingkungan itu di Medan ini kita nggak punya RT sama RW.
Kita ada di bawah kelurahan itu.
Jadi itulah struktur terkecil di pemerintah Kota Medan di kepala lingkungan.
Jadi ada.
2000 2000. Duduk aja ya, duduk nanti.
Ada 2001 lingkungan yang ada di Kota Medan.
Jadi kita pengen ngedengerin semua sebenarnya.
Lingkungan yang ada di Kota Medan kita pengen dengerin.
Karena keluhannya walaupun satu kelurahan kadang-kadang permasalahannya beda-beda.
Jadi kita pengen dengar.
Ini program udah dari tahun lalu kita mulai.
Untuk menyelesaikan permasalahan di sektor yang paling kecil lah kita bilang.
Makanya tadi ada yang keluhan sampai ada yang curhat.
Rumahnya sampai dicuri.
Semua itu banyak banget pernak-perniknya ya, Bang.
Bang, tapi agak ngomong serius dikit nih, ini soal angka pengangguran di Kota Medan sendiri di 2018-19 ini kan cukup meningkat.
Kemudian di 2021 ke 2022, ini saya nyontek dulu sedikit nih Bang.
Ke 20. Oh, yang turun 19 20. Gini.

Kalau nggak salah saya.
sebelum covid di dua ribu sembilan belas
Namun dimulai awal COVID kita naik ke dua digit.
10%.
Berapa persen. Oh, itu di
Meningkat di 2000.
namun di dua ribu dua puluh dua
Dengan penurunan angka penyebaran.
Itu mulai turun.
Sudah kembali 8.
Sudah kembali ke 8, sekian persen.
Sudah hampir sama seperti 2019 sebelum COVID.
Namun pada saat sebelum COVID, kita kan fokus mengurangi 8, sekian persen tadi.
Namun ketika COVID timbul, kenaikan itu terjadi.
Kita fokus kemarin.
Menyamakan dulu yang kenaikan itu kita kikis lagi, kita samakan dulu seperti sebelum COVID.
Nah, sekarang sudah hampir sama angkanya.
Tinggal kita fokus lagi masalah penurunan yang seperti tahun.

2019 yang 8 koma kita turunin lagi. Tapi sebenarnya angka pengangguran terbuka itu sebenarnya kenapa sih Bang naiknya itu?
Apakah memang faktor utamanya pandemi saja?
Atau juga ada beberapa kendala yang Abang temukan di lapangan?
Ya kalau pada saat pandemi tentunya itu ada persoalan karena pandemi.
Tapi persoalan biasanya.
Persoalan yang tidak pada saat tidak pandemi biasa lah ya, kita kota.
Salah satu kota besar di Indonesia.
Ibu kota provinsi pula.
Tentunya banyak masyarakat yang movement ke kota untuk mencari lapangan pekerjaan. mencari lapangan pekerjaan.
Tentunya ini ya ada baik dan buruknya.
Menjadikan masyarakat kita Kota Medan ini, para pencari kerja menjadi semakin berdaya saing.
Karena dia tahu kota kita ini banyak yang peminatnya.
Namun satu sisi ya tadi, karena banyak yang movement ke sini, pindah ke sini, banyak mencari kerja di sini.
Tentunya angka-angka ini agak sedikit kita treatmentnya agak sedikit berbeda.
Namun kita sekarang udah punya program mengutamakan masyarakat Kota Medan.
Itu kita punya program, kita pakai aplikasi yang di Dinas Ketenagakerjaan mempertemukan.
Ini karena masa COVID kemarin ya, untuk mempertemukan kita berbasis digitalisasi.
Itu mempertemukan para pekerja sama pencari kerja.
Nah, itu ada aplikasinya khusus untuk warga Medan, masuk saja tinggal pakai nama, tinggal nik.
Mereka bisa mengakses gitu mana kira-kira perusahaan mencari pekerjaan.
Atau mereka minat ke mana, butuh pelatihan apa, mereka bisa mendaftarkan dirinya.
Bang, ini dari tadi kita ngobrol depannya kayak udah kecium bau durian nih kayaknya. Durian.
Ya nih. Bang Bobby ini kan wali kota Medan. Tapi tahu nggak Bang cara milih durian yang enak?
Atau kayak dipilihin aja?
Kalau udah kebuka gini tahu.
Udah buka ini udah tahu. Pilihnya yang mana, Bang? Yang kuning dagingnya.
Ada yang kuning, ada yang putih juga enak juga. Kalau Sedah sukanya yang putih.
Oke, yang putih.
Udah suka-suka durian.

Nih kayaknya sudah nih. Ya. Satu keluarga. Berarti kalau orang Medan tuh duriannya udah kayak makanan sehari-hari kali ya, Bang ya?
Ya, setiap hari yang jualan durian rame itu aja. Masalah yang beli orang Medan atau bukan.
Yang jualan durian di Medan rame terus.
Oke. Bang, tapi kan Medan ini salah satu daya tariknya adalah durian ya.
Bicara soal pariwisata, hal-hal yang pengen ditingkatkan di era pemerintahan Bobby Afif Nasution itu apa, Bang?
Ya, untuk pariwisata ya. Iya.
Pasti tadi saya jelaskan pada saat di post blok tadi ya. Yep.
Pariwisata kita ini kan pariwisata perkotaan.
Tentunya basisnya pasti kalau nggak basis perkotaan, yang namanya biasanya basis perkotaan itu event.
Kuliner, habis itu yang kita jual adalah sejarah kotanya.
Pasti itu tidak jauh dari situ, dan hari ini kami Pemko Medan ya kita bilang baru memulai nggak juga ya, sedang menggencarkan lah.
Dan menggencarkan dari sektor tersebut, baik dari pariwisata sejarah kota.
Kuliner juga sedang kita kembangkan terus.
Itu ya, kalau itu.
Nah, ini kan sudah banyak program yang disampaikan oleh Bang Bobby gitu.
Ini 2 tahun lagi ibaratnya sudah purna tugas.
Nah, pertanyaan yang pasti paling sering ditanyakan kepada politikus adalah 2024 mau ke mana, Bang?
pasti saya tebak jawabannya kerja dulu ya
Apakah akan terus di Medan atau mungkin menuju ke pulau lain mungkin?
Ya sebenarnya bukan, kalau bilang kerja dulu tuh bukan jawaban politikus lah.
Itu jawaban memang yang memang harus dikerjakan kalau mau ngomong.
Nggak bisa ngomong, oh 2024 saya akan ke A, akan ke B.
Tapi di 2023-nya ini sampai 2024 yang dia pikirkan hanya untuk
Padahal punya tugas nih sekarang.
Tugasnya nggak diselesaikan dulu.
Sama aja menurut saya.
Makanya bukan jawaban politikus saya rasa.
Memang ya harus kerja dulu.
Masalah dipilih di mana.
Masalah nanti pada saat pendaftaran mau ke mana.
Itu pasti nanti akan kita lihat.
Mulai dari ya kalau untuk pilkada.
Apakah dari, kan sudah bisa misalnya ya dari partai politiknya.
Dari apakah bisa dari independen.
Dari termasuk yang paling utama dukungan masyarakatnya.
Nah, itu kan bisa dilihat dari cara kita kerja.
Kalau misalnya yang kita kerjakan itu kena ke masyarakat.
Ya gini aja lah, misalnya kayak kita sekarang kerja di Medan.
Yang kita kerjakan di Medan.
Kira-kira daerah lain pengen nggak sih?
Kalau daerah lain pengen misalnya, berarti gimana cara biar yang lain bisa merasakan kan gitu.
Nah, tapi kalau misalnya kita kerjakan di Medan pun warga Medan udah nggak suka.
Saya bilang ya kerja dulu lah.
Bang, sampai sekarang itu titel mantu Pak Jokowi itu kan tidak bisa lepas gitu ibaratnya.
sampai sekarang masih ada yang memandang sebelah mata gak sih bang
Setelah 2 tahun Abang bekerja terus belusukan begitu.
Ada yang masih menganggap abang.
Ah, ini mantunya Pak Jokowi gitu.
Kalau pandangan orang kita nggak bisa tahan-tahan ya.
Yang pasti tadi yang kita buat.
Kalau bilang ya menantunya Pak Jokowi.
Ya memang menantu.
Selagi bisa kita ambil sisi positif untuk masyarakat ya. Yep.
Ya menantu Pak Jokowi, menantu Pak Presiden.
Untuk mendapatkan akses.
Bantuan dari kementerian, ya alhamdulillah lebih gampang.
Karena punya hubungan dengan pusat begitu ya Bang ya?
Bukan untuk kita ya.
Kita kayak tadi ya.
Contoh yang kita lihat tadi ini bantuan dari kementerian.
Ya, alhamdulillah kita approach-nya juga tidak terlalu sulit.
Memang persyaratan administrasi antara pemerintah daerah dan pemerintah pusat wajib diikuti.
Siapa pun itu mau hubungannya ada hubungan sedekat apa pun.
Sampai dengan hubungan keluarga misalnya dengan pemerintah pusat.
Cuman yang administrasi kan tidak sulit ya saya rasa.
Yang sulit itu adalah bagaimana nih biar suatu daerah, suatu kota bisa mendapatkan perhatian khusus dari pemerintah.
Asal kita memanfaatkannya dengan baik.
Saya rasa nggak ada masalah untuk masyarakat.
Benar punya privilege, hak istimewa, tapi hak istimewa dimanfaatkan untuk masyarakat. Ya untuk siapa lagi coba kalau untuk detik ini ya. Oke. Apa nih? Kalian mau main bola atau?